Kanda sangat menyayangi Dinda.
Terima kasih, Kakanda.
Tapi mereka itu harus dihentikan.
Mereka harus ditangkap.
Mereka sangat berbahaya.
Mereka pasti akan mengacau lagi, Kakanda.
Ya, namun Kanda tidak ingin melibatkan Dinda dalam masalah.
Bodoh itu keponakanku. Bagaimana? Rencana yang bagus. Terima kasih Tuan Odaikan yang terhormat. Jadi Tuan Odaikan, alangkah lebih bagusnya kita
Kita harus melakukan penyerangan segera.
Mohon maaf Tuan Odaikan.
Kalau begitu, segera kita bertindak.
Kian Santang bisa membelah dirinya menjadi tujuh.
Kita harus menyiapkan pasukan hitam sebanyak banyaknya.
Jangan tunggu lagi.
Kau pimpin pasukan pertama.
Pasukan ini yang akan memancing.
Prajurit Batu Jajar untuk keluar. Kemudian Surawisesa.
Akan muncul membantu pasukan.
Kentring Manik bersikap aneh dan membunuh banyak.
Hamba tidak berbohong, Tuan. Gusti Kentring Manik sedang menuju kemari.
Tenang, jangan gegabah. Nyai Ratu, Senopati Ardali.
Kalian pergi dan atasi.
Kurang ajar. Lihat saja nanti.
Kalau batu jajar jadi milikku, akan kuhabisi kau.
Baik, kami akan atasi.
Raden, duduklah.
Pembicaraan ini kita tunda dulu.
Kita harus mengikuti mereka semua.
Aku takut mereka menyakiti.
Tapi kamu tenang saja, keponakanku.
Wak yakin semuanya pasti akan baik-baik saja, keponakanku.
Kamu tenang saja.
Dinda tidak apa-apa.
Dinda tidak apa-apa.
Tapi kenapa Kakanda membawa Dinda pergi?
Kita belum kalah, Kakanda.
Kanda tahu.
Namun Kanda tidak ingin melihat Dinda terluka.
Apalagi sampai kehilangan Dinda.
Kanda sangat menyayangi Dinda.
Terima kasih, Kakanda.
Tapi mereka itu harus dihentikan.
Mereka harus ditangkap.
Mereka sangat berbahaya.
Mereka pasti akan mengacau lagi, Kakanda.
Ya, namun Kanda tidak ingin melibatkan Dinda dalam masalah ini.
Apakah Dinda hanya membuat beban untuk Kakanda?
ini adalah prinsip saya
Tidak ada.
Maksud dari kanda?
Untuk melukai.
Dinda benar-benar ingin terlibat dengan masalah ini.
Anda tidak bisa melarang.
Dan Kanda akan menurunkan beberapa ilmu kepada Dinda.
Agar kita bisa bersama sama untuk mengalahkan mereka.
Untuk sementara ini, kita akan tinggal di sini hingga keadaan aman.
Tapi Kakanda, bagaimana dengan Maung Bodas dan Darmi?
Nanti kita akan mencari keberadaan mereka.
Yang terpenting sekarang adalah kita sudah berada di sini.
Dan juga selamat dari kejaran mereka.
Anda sudah merajah gua ini.
Agar tidak ada siapa pun.
Apalagi Balapati.
Mengetahui keberadaan kita.
Untung saja Jagatai tidak merabanya.
Jika ia sempat merabanya.
Dan mengetahui kakiku terluka.
Oh iya.
Aku harus segera.
Jika ia terlalu
tidak ada religious melek
Bagaimana caranya?
Kita selalu bisa bersama-sama seperti ini.
Karena telah membuat Dinda seperti ini.
Apa maksud Kakanda?
Saat ini Dinda sangat bahagia.
Asalkan ada Kakanda di sisi Dinda.
Dinda adalah istri dari seorang raja.
Dan tidak sepantasnya.
Dinda berada di tempat seperti ini.
Walaupun hanya tinggal untuk sementara.
Justru itu adalah merupakan tugasku sebagai istri seorang raja.
Selalu siap di mana pun berada.
Asalkan ada Kakanda di samping Dinda.
Itu sudah cukup, Kakanda.
Dinda sudah merasa sangat bahagia.
Dinda bukan hanya seorang permaisuri.
Dan seorang ibu.
Yang sangat luar biasa.